Tersangka kasus penyebaran berita bohong atau hoax Mustafa Rawardaya menjalani pemeriksaan lanjutan Rabu siang.
Pemeriksaan dilakukan guna melengkapi berkas penyidikan atas kasus dugaan menyebarkan hoax terkait kerusuhan 22 Mei 2019 lalu.
Didampingi sejumlah penyidik Bareskrim Polri, tersangka kasus penyebaran berita bohong Mustafa Nahrawardaya dibawa dari ruang tahanan menuju ruang pemeriksaan.
Mustafa sempat tersenyum dan mengangkat kedua jempolnya.
Tidak ada kata-kata yang dilontarkan Mustafa di hadapan para awak media.
Namun Mustafa sempat mengaku dalam keadaan sehat selama berada di dalam tahanan.
Sementara itu, pemeriksaan lanjutan dilakukan penyidik guna melengkapi berkas penyidikan atas kasus dugaan menyebarkan hoax melalui akun Twitter terkait kerusuhan 22 Mei 2019 lalu.